Akhir 2022 lalu, Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO merilis data yang menyebutkan bahwa
Sekitar 1 miliar orang berusia 12 hingga 35 tahun berisiko kehilangan pendengaran. Penyebabnya adalah
Terlalu lama terpapar musik keras dan suara lainnya. Paparan suara keras bisa menyebabkan
Gangguan pendengaran sementara. Namun, paparan yang lama dan berulang dapat menyebabkan kerusakan.
Pendengaran permanen. Suka nonton konser nggak? Lumayan. Ini kalau misalkan habis nonton konser suka kupingnya sakit gitu? Ah, enggak juga, enggak juga. Kadang sih kalau terlalu dekat sama soundnya.
Aku nelen ludah kali ya, sama ngunyah permen karet. Dokter spesialis THT Bintari Nareswari
Menyatakan, biasanya gangguan pendengaran tidak secara murni disebabkan oleh paparan suara keras.
Pada waktu menonton konser. Ada beberapa hal lain seperti faktor usia, kotoran yang
Menumpuk di dalam indera pendengaran hingga bakteri. Kalau akibat konsernya murni sih hampir.
Jarang ya gitu. Misalnya benar-benar setelah nonton konser terus besoknya hilang pendengaran gitu.
Karena hilang pendengaran tuh ada yang sementara, bisa juga karena trauma akustik tadi akibat.
Konser atau yang menetap. Nah, itu baru benar-benar syaraf pendengarannya. Tapi tidak semudah kita.
Nonton konser terus besoknya atau lusanya gitu tiba-tiba kita hilang pendengaran, enggak sih. Bagaimana?
Caranya agar tidak mengalami gangguan pendengaran setelah menonton konser? Pada waktu menonton
Konser hendaknya menjauh dari sound system agar tak terpapar suara yang terlalu kencang.
Apabila mengalami telinga berdenging, hendaknya indera pendengaran diistirahatkan selama 1
Hingga 2 jam. Stop menggunakan earphone atau headphone setelah menonton konser. Wah, seru banget ya bisa nonton konser. Nah, untuk
Mencegah terjadinya temporary hearing loss atau kehilangan pendengaran akibat terpapar musik yang
Terlalu kencang, baiknya Anda selama nonton konser untuk menuju ke area tenang atau area makan mungkin ya.
Untuk menetralisir suara kencang, ataupun Anda bisa menggunakan earbud pada saat menonton konser agar
Terhindar dari paparan musik yang terlalu kencang. Selamat mencoba ya. WHO mengeluarkan standar baru.
Dalam hal menonton konser yaitu maksimal 100 desibel. Namun, menurut dokter spesialis THT.
Bintari Nareswari yang direkomendasikan hanya sebesar 80 desibel. Jadi kita ada rules of
Sebenarnya. Rules of 60 itu jangan mendengar suara keras lebih dari 60 menit. Terus kalau dari
Melebihi lebih dari 80 desibel. Nah, itu baru tuh bisa benar-benar merusak syaraf pendengaran. Paparan suara.
Kencang pada waktu konser bukan merupakan faktor utama terjadinya gangguan pendengaran. Namun
Sebaiknya hindari terpapar musik kencang secara terus-menerus. Karena hal itu dapat
Memicu penurunan fungsi alat pendengaran di masa mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.